Sendiri kok. Ya udah.
Kok gue malah niup-niup sih?
Ketularan Sam deh kayaknya.
Au.
Jangan ikut campur ya kamu.
Jadi saya berhak melakukan apa pun sama dia untuk mendidik dia.
Matahari nggak perlu ngomong kalau dia bersinar.
Langit juga gak berisik.
Menyatakan kalau dia tinggi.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
Ini semua mau gue sendiri yang viralkan.
Besok pas di sekolah.
Spesial buat lo.
Gue kasih kesempatan buat lo.
Yang viralkan semua ini.
Pasti bakal surprise banget.
Wulan pasti bakal ilfeel banget sama Roman.
Ngelihat mereka akur begitu.
Kok feeling gue gak enak ya?
Jangan-jangan mereka ngerencanain sesuatu.
Aduh, Darren ke mana sih?
Bisa telat nih.
Halo Darren, kamu udah sampai mana?
Aku udah on the way sih, sebentar lagi sampai kok.
Kamu tunggu bentar ya, supaya kita bisa berangkat sekolah bareng.
Oke, tapi kamu jangan sampai telat ya.
Aku tunggu di depan rumah aku.
Oke, tenang, aku gak bakalan telat kok.
Oke deh, dadah.
Ada bagusnya juga gue sama Darren udah ketahuan sama Bobby.
Jadi kita nggak perlu backstreet lagi.
Gue bisa bareng-bareng sama Darren terus.
Berangkat sekolah juga bisa dijemput.
Gue sengaja turun di sini supaya berangkat sekolah bareng sama lo.
Gue juga pengen berangkat sekolah sih, tapi.
Yaudah, naik lagi.
Nenek-nenek makan kedondong.
Jangan mesra-mesraan, jangan gandengan tangan.
Kalau gue bilang gue mau jemput Gina, ntar Bobby kecewa lagi.
Secara gue udah janji gak bakal barengan Gina di depan Bobby.

Dari tadi bengong mulu.
Gua kasih tahu, jangan kebanyakan ngelamun.
Makan ketimun, makannya ngebet.
Jangan kebanyakan ngelamun, nanti kesambet.
Ya, kalah deh tuh kan.

Doang aja lu kayak dapat nilai jebok aja.
Gin, maaf ya aku gak jadi jemput kamu.
Aku ketemu sama Bobby di jalan.
Jadi aku berangkatnya sama Bobby.
Kamu pergi sendiri gak apa-apa ya.
Ih, Darren, kenapa gak bilang dari tadi sih?
Kan aku bisa berangkat bareng sama papa.
Berangkat sendiri deh.

akhirnya sampe reporter kalo ada
sampai setelah musip official
jadi terus input update

Karin, lo gak apa-apa?
Aduh, luka lagi.
Gak apa-apa kok, cuma perih doang.
Iya kan biar debunya hilang dulu.
Mau gue obatin di UKS aja nggak?
Ya udah. Gak apa-apa.
Aku udah bawain bekal nih buat kamu. Ini roti sandwich. Kita makan bareng ya di kantin.
Tik, gue tuh mau...
Sam, Sam, lo sama Tika aja. Kasian juga dia udah bawain sarapan buat lo.
Gue bisa ke UKS sendiri kok.
Yaudah ya, ayo ke kantin.

Males ah dipanggil Sukasih.
Udah dibilang nama gue bukan Sukasi tapi Sisi.
Ah, yaudah. Eh, Sisi.
Enggak, kayaknya dia belum masuk deh.
Nggak, lu sebelumnya juga nggak ngeliat Gina di mana?
Enggak lah, Darren. Dari gerbang sampai sini juga gue gak ngeliat dia.
Kalau udah lihat pasti gue bilang kan.
Emang kenapa sih?
Enggak apa-apa kok. Udah, thank you ya.
Waduh, apa jangan-jangan.
pak pak pak
Pak, Pak, Pak.
Tok, tok.
Tunggu dong, Pak. Jangan ditutup dulu, Pak.
Maaf ya, jam pelajaran sudah dimulai dari semenit yang lalu.
Aduh, Pak, cuma semenit doang, Pak.
Ayo dong bukain ya, please, please.
Sekali lagi maaf ya, ini peraturan sekolah.
Kalau bel sudah bunyi, pintu gerbang harus dikunci.
Dan siapa pun juga nggak boleh masuk.
Kamu di mana? Aku belum sampai sekolah.
Aku ada di depan gerbang.
Dan aku gak boleh masuk.
Dan itu semua gara-gara kamu.
Emangnya kalau kamu minta maaf, aku terus bisa masuk gitu ke sekolah?
Ya, ya, ya udahlah, Gin.
Terus ya aku harus gimana dong?
Terserah deh pokoknya kamu gak usah janji-janji ke aku lagi ya.
Paksa pulang deh.
Pak Indra, bisa bicara sebentar?
Oh, iya Bu Indah.